Kita tidak mungkin menang menghadapi Paman Argadana.
Kita harus mengulur waktu, Syekh Guru.
Supaya Ayahanda Prabu Siliwangi cepat tiba di Pajajaran.
Hadapi aku dulu.
Sebelum kau menghadapi Ayahanda Prabu Siliwangi.
Tidak ada yang bisa menyelamatkan ayahmu.
Dari kematian.
Kita hadapi dia, Syekh Guru.
Dia sudah menghadapi Argadana.
Ya Allah, hamba mohon.
Lindungilah Raka Walang Sungsang.
Dan juga Syekh Guru.
Ya Allah. Kita harus segera membawa Ayahanda Prabu.
ketempat yang lebih aman
Baik, Nimas. Syekh Guru, kita tidak
Mungkin menang menghadapi Paman Argadana.
Kita harus mengulur waktu, Syekh Guru.
Supaya Ayahanda Prabu Siliwangi.
Cepat tiba di Pajajaran.
kau buat itu
Ibunda, untuk sementara waktu.
Sepertinya aman itu.
Raden, Rai, awas, berhati-hatilah.
Putraku, kalau memang kita harus mati dengan cara seperti ini.
Ibunda pasrah, putraku.
Jangan bilang seperti itu, Ibunda. Aku yakin kita akan selamat.
Amin.
Ih, bener atuh kasihan amin atuh.
Orang jahat seperti mereka mah nggak usah ditolong.
Gimana Amin kalau kena kepalanya, Amin?
Ibunda, sepertinya kita akan masuk ke istana, Ibunda.
Prajurit, lindungi raja dan permaisuri kalian.
Prajurit, ayo ke sini.
Bunda, maju Bunda.
ada jumped chair mereka
satu bayi masuk masuk
sebelum itu lrtmu dit heut
masuk kantink nomei
Awas.
Bagaimana ini?
Nimas.

Bukankah kau ingin menguasai istana Gadana?
Siliwangi sudah terkalahkan.
Giliran aku menguasai Pajajaran.
Terima kasih, Nyai.
Nyai sudah menyelamatkanku dari lahar.
Sekarang Nyai boleh pergi.
Aku ingin pulang ke Pajajaran.
Aku akan mengantarkan Raden sampai Pajajaran.
Aku takut merepotkan Nyai.
Justru aku ingin membalas budi baiknya Raden.
Karena Raden telah baik padaku.
Baiklah kalau begitu.
Ayo, kita pulang ke Pajajaran.
Pajajaran berada di bawah kekuasaan.
Di mana Amuk Marugul dan Surawisesa? Aduh, maaf, tidak tahu. Terang abi mah.
Mungkin ada di dalam, mungkin dalam. Ayo, kita cari mereka.
Amuk Marugul, Surawisesa, Kentring Manik di mana kalian? Raka, suara siapa itu? Nyai Rompang.
Rakaku tidak mau sampai tertangkap lalu dijadikan tawanan olehnya. Lagi pula kita.
Tidak akan sanggup untuk melawan mereka, Ibunda. Benar, putraku. Tenang, Raden, adikku. Aku akan memikirkan cara.
Agar kita bisa kabur dari sini. Tenanglah. Percuma kalian sembunyi. Keluar! Bang, bang. Ayo, ayo.
Ke mana mereka? Amuk Marugul, Kentring Manik, Surawisesa, di mana kalian? Ah. Mati Bunda. Ayo, Wak.
Kami tidak menemukan Amuk Marugul, tapi Jurik Ciwis sedang mencarinya dan kami akan terus mencarinya.
Aku Argadana adalah penguasa Pajajaran.
Tunduklah pada perintahku dan mengakuiku sebagai raja kalian.
Aku perintahkan kalian untuk mengumpulkan seluruh rakyat Pajajaran di sini.
Aku ingin mereka menyaksikan penobatanku sebagai Raja Pajajaran yang baru.
Kalian para penduduk.
Pajajaran, mulai hari ini kalian memiliki raja baru.
Yaitu Gusti Prabu Argadana.
Dan kalian semua harus mematuhi dan tunduk pada Gusti Prabu Argadana.
Selamat Gusti Prabu Argadana.
Selamat Gusti Prabu Argadana.
Terima kasih, Nyai.
Hidup Sunan Kalijaga!
Hidup Gusti Amukmarugul. Hidup.
Hidup Raja.
Hidup Gusti Prabu Werkudara! Hidup Gusti Prabu Werkudara! Hidup Gusti Prabu Werkudara!
hidup berjaya bangunan
Hidup.
hidup berjaya bangunan
Kamu Argadana.
Paman Argadana menjadi raja.